Sejumlah supermarket dan pasar modern di pusat perbelanjaan.
Mengantisipasi penyebaran virus corona.
Dengan mengimbau pengunjung untuk menjaga kebersihan.
Dan menggunakan hand sanitizer.
Pengecekan suhu tubuh dilakukan di setiap pintu masuk.
Petugas kasir juga diwajibkan menggunakan sarung tangan dan masker.
Saat berinteraksi langsung dengan konsumen.
Sementara pasca pemerintah pusat dan daerah.
Menginstruksikan masyarakat mengurangi aktivitas di luar rumah.
Jumlah warga yang berbelanja kebutuhan pokok di supermarket retail.
Justru semakin meningkat.
Kalau kita lihat polanya.
Ya, sejak Pak Anies mengumumkan kemarin hari Sabtu.
Minggu sampai Senin, sekarang hari Selasa.
Minggu sampai Senin itu terpantau terjadi kenaikan.
Peningkatan pembelian produk kebutuhan sehari-hari sebesar 50%.
Gitu. Itu dari tingkat pembelian.
Dan tingkat kunjungannya rata-rata.
dari tingkat kebutuhan kebutuhan sehari hari sebesar lima puluh persen

Kita pantau tercapai rata-rata meningkat sekitar tambahan kunjungan 60%.
Dari kunjungan normal harian rata-ratanya.
Sebagian warga mengaku berbelanja untuk menyetok barang.
Hingga beberapa hari ke depan.
Namun perilaku belanja dinilai lebih rasional.
Tanpa ada panic buying yang menyebabkan kelangkaan bahan pokok.
Saya belanja cukup untuk satu.
Karena saya mau quarantine sendiri di rumah aja.
So cukup makanan untuk satu minggu.
Saya sudah kasih libur untuk pembantu.
Sudah kasih libur ke sopir juga.
So udah ada makanan cukup. So.
Saya tidak perlu keluar dari apartemen.
Sama halnya dengan supermarket atau pasar modern.
Pengelola pasar tradisional.
Juga memberikan imbauan dan membatasi akses pintu masuk.
Untuk mengantisipasi penyebaran virus corona.
Aktivitas jual beli di pasar berlangsung normal.
Sebagian pembeli telah melakukan antisipasi mandiri.
Dengan berbelanja menggunakan masker dan membawa hand sanitizer.
Tadi sih saya masuk biasa ya.
Cuma saya antisipasi aja bawa hand sanitizer sendiri.
Jadi setiap selesai belanja kita waspada menjaga diri sendiri aja.
Kayak gitu sih kalau saya.
Sama keluarga saya juga yang sekarang juga lagi.
Pedagang mengaku omset penjualan kebutuhan pokok meningkat.
Setelah pemerintah mengimbau masyarakat membatasi aktivitas di luar rumah.
Alhamdulillah ada perubahan.
Lebih melonjak yang belanjanya.
Nggak mungkin dia nggak mau sering keluar rumah kali.
Dia biasa beli 10 kilo jadi 20 kilo gitu.
Lebih banyak aja belinya kita.
Ya lumayan signifikan juga sih perubahannya.
dua kali lipat
Lipat bisa ada.
Untuk 3 hari ini terhitung dari hari Sabtu kemarin sampai hari Senin.
Meski kegiatan jual beli di pasar modern dan tradisional berlangsung normal,
Masyarakat mengeluhkan langkanya masker dan hand sanitizer.